Pulau Samosir, pulau vulkanik yang membentang di tengah-tengah Danau Toba ini,
Turut menyuguhkan keindahan alam, budaya, serta sejarah yang dapat menarik hati wisatawan.
Tidak perlu keluar negeri, cukup wisata di Indonesia aja, kita dapat menikmati kekayaan alam ini.
Petualangan saya dimulai di Huta Sialagan.
Kampung adat Batak yang berada di Kecamatan Ambarita, Pulau Samosir ini.
Merupakan desa wisata yang dibangun keluarga raja di area bekas kerajaan Sialagan.
Tidak lupa, memasuki desa wisata ini, saya harus mengikuti protokol kesehatan 3M yang telah disiapkan.
Mencuci tangan, menggunakan masker, dan menjaga jarak serta pengecekan suhu tubuh harus dilakukan.
Sampai di Huta Sialagan, saya langsung dihadapkan dengan deretan rumah bolon atau rumah adat Batak.
Tak jauh, terlihat patung kayu yang sedang menari-nari.
Inilah dia, patung Sigale-gale.
Atraksi wisata menari tortor atau manortor bersama.
Patung Sigale-gale dapat ditemui di Pulau Samosir.
Saya beruntung diajak untuk manortor bersama si Gale-Gale ini.
Dahulu kala, wujud patung ini dipercaya sebagai anak seorang raja yang bernama Manggalai.
Namun Manggalai meninggal di medan perang sehingga membuat raja dan ratu sedih.
Lalu, seorang tabib mengusulkan untuk membuat suatu upacara.
Dan memahat sebuah kayu menjadi patung menyerupai sosok wajah tampan Manggalae.
Tujuannya, mengajak Raja Manortor bersama patung Sigale-gale untuk melepas rindu.
Gale-gale itu adalah artinya lemah gemulai.
Ya, makanya dia terlalu lemah kalau menari dia ikuti musik yang ada itu.
Makanya waktu itu kalau dia mendengar musik dia langsung menari.
Dan waktu itu dia tidak pakai tenaga orang ya, dia pakai tenaga mistik.
Ja, tak znam, że tak
Tapi sekarang setelah mereka orang Batak punya agama, dia dipolah seperti ini.
Lalu ditariklah dari belakang sana.
Itulah cerita singkat tentang Sigale-gale.
Legenda kursi batu persidangan di desa Sialagan ini sangat membuat saya penasaran.
Konon, inilah titik awal sejarah peradaban penegakan hukum.
Yang kini profesinya banyak dilakukan orang bersuku Batak.
Ya, ini adalah dulu kawasan Istana Raja Siallagan yang boleh ditinggali keturunan raja.
Di sini ada salah satu destinasi yang sangat terkenal, yaitu legenda tentang persidangan Raja Siallagan.
Makanya tempat ini batu kursi persidangan.
Batu persidangan Raja Sialagan.
Kalau namanya sidang berarti kalau ada kejahatan disidangkan di sini.
Nah, kalau bersidang raja duduk di batu kursi ini.
Ya. Oke, ini batu raja dan ini.
Dan itu yang satu sebelah kanan raja itu keluarga raja, adik-adik raja.
Ini penasehat sampai sini, Pak?
Ya, ini dua penasihat terdakwa.
Ini dua penasihat korban.
Ini penasihat kerajaan.
Jadi kalau orang bilang sekarang seperti pengacara lah gitu ya, pengacaranya.
Jadi jangan aneh kalau orang Batak banyak pengacara.
Wah, karena sejarahnya ini dari
atau mau jadi contoh
Tak hanya sejarah adat Batak, di Pulau Samosir juga terdapat pusat kerajinan ulos.
Yakni Huta Raja, Desa Lumban Suhi Suhi Samosir.
Di sini kita dapat melihat warganya yang masih menjaga budaya leluhur.
Dengan menenun kain tradisional yang terbuat dari benang kapas tersebut.
Ulos Sibolang itu kalau meninggal orang tua, kalau datang ke Manado di sini hula-hula katanya.
Ngasihlah hula-hula sama orang tua itu. Jadi kalau apa ragi hotang, kalau nikah anak kita harus kita.
Kasih ragi hidup itu pun kalau pamannya meninggal orang tua juga bisa. Ulos suri-suri kalau kawin.
Anak kita, untuk apa kita lah 7 bulan, Bintang Maratur pun begitu, Pangiring pun begitu.
Seiring perkembangan waktu, ulos tidak hanya diberikan kepada orang Batak saja, tapi juga
Diberikan kepada masyarakat umum.
Terutama wisatawan. Pemberian ulos secara umum dapat berarti sebagai sebuah simbol kasih sayang.
Doa, dan penghormatan. Tim Liputan CNN Indonesia.